Dan saat ini kami akan segera mengajak Anda untuk bergabung ke Istana Negara.
Di mana Presiden Jokowi akan melantik Laksamana Madya TNI Muhammad Ali.
Sebagai Kepala Staf Angkatan Laut di Istana Kepresidenan Jakarta pagi ini.
Beliau akan menggantikan Laksamana Yudo Margono yang telah diangkat sebagai Panglima TNI.
Langsung saja kita saksikan prosesi pelantikan berikut ini.
Sebagaimana dimaksud pada diktum kedua keputusan Presiden ini.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 28 Desember 2000.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan Kepala Staf Angkatan Laut oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saudara mengucapkan sumpah di hadapan Tuhan Yang Maha Esa,
Berkenaan dengan pelantikan pada jabatan Kepala Staf Angkatan Laut.
Harap dijawab pertanyaan saya.
Saudara Laksamana Madya TNI Muhammad Ali, SEMM, MTR, Opsla.
Apakah saudara beragama Islam?
Apakah saudara bersedia saya ambil sumpah menurut agama Islam?
Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Akan setia kepada.
Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila.
Yang berdasarkan Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia.
Serta akan menjalankan.
Serta akan menjalankan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Dengan seluruh-seluruhnya. Dengan seluruh-seluruhnya.
Kepada bangsa dan negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan. Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab. Dan.
Bahwa saya. Bahwa saya. Akan menjunjung tinggi.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon berkenan menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara.
Pengangkatan Sumpah Jabatan Laksamana Madya TNI Muhammad Ali.
Sebagai Kepala Staf Angkatan Laut.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon berkenan kembali ke tempat semula.
kepada para saksi dan para penduduk
Dan Laksamana Madya TNI Muhammad Ali dimohon kembali ke tempat semula.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI oleh Sekretaris Militer Presiden.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 101 TNI Tahun 2022 tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Kesatu, menaikkan pangkat.
Satu tingkat lebih tinggi, Perwira Tinggi Tentara Nasional Indonesia atas nama Laksamana Madya TNI Muhammad Ali SE MM MTR Opsla NRP 9600P.
Dari Laksamana Madya TNI menjadi Laksamana TNI terhitung mulai tanggal ditetapkan Keputusan Presiden Republik Indonesia ini.
Kedua, keputusan Presiden ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 28 Desember 2022. Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Penanggalan dan penyematan tanda pangkat.
Dan tanda jabatan Kepala Staf Angkatan Laut oleh Presiden Republik Indonesia. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.

Mendampingi. Pemberian ucapan selamat oleh Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik
Oleh para undangan lainnya. Baru saja kita
Pejabat negara di antaranya Wakil Presiden Ma'ruf Amin, Menko Polhukam Mahfud MD, Mensesneg Pratikno,
Sigit Prabowo dan juga Kepala Staf Angkatan Darat Dudung Abdurrahman, di mana Laksamana TNI Muhammad Ali sudah resmi.
Resmi dilantik dan mendapatkan kenaikan pangkat dari Laksamana Madya menjadi Laksamana.